Dua mahasiswa Universitas Muhammadiyah Surabaya, Jawa Timur berhasil membuat inovasi baru berupa
Alat sterilisasi uang dari virus corona. Alat yang diberi nama Box COVID-19 ini dilengkapi
Lampu ultraviolet yang mampu membunuh virus, kuman, dan bakteri pada uang. Karena uang adalah
Alat transaksi yang masih digunakan masyarakat untuk jual beli di pasar dan sering berpindah.
Pindah tangan, maka sangat berpotensi menularkan virus. Seperti kasus ibu rumah tangga yang positif.
COVID-19 karena tertular virus dari uang kembalian dari pedagang. Alat ini mensterilisasi uang dengan
Menggunakan sinar ultraviolet selama 15 detik. Dari hasil penelitian laboratorium, terbukti
Bahwa uang hasil sterilisasi bersih dari kuman dan virus. Keunggulan utamanya alat ini tuh kita bisa
Membersihkan atau menghilangkan atau membunuh mikroorganisme yang ada di uang dengan waktu.
Yang tidak lama dan tidak menggunakan kontak langsung seperti itu.
Hadirnya alat ini diharapkan dapat menjadi salah satu solusi untuk menekan laju penyebaran virus di
Tengah masyarakat, khususnya saat melakukan transaksi jual beli. Rencananya alat ini akan
Diproduksi banyak dan akan dibagikan kepada pemilik warung nasi dan toko kelontong agar
Digunakan dalam transaksi. Hal ini dilakukan sebagai bentuk kepedulian kampus kepada mereka.
Yang masih harus berjualan. Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.